Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Update.
PSSI resmi mengumumkan pertandingan Timnas Indonesia melawan Argentina.
Pada FIFA Matchday yang akan berlangsung pada 19 Juni.
Erick Thohir memastikan tim Argentina akan datang dengan skuad terbaik.
Media banyak yang nanya, gimana Argentina?
Saya bilang saya yang tidak mau jawab.
Saya bisa jawab hari ini setelah punya apa?
Surat persetujuan dari FIFA dan AFC dan tim Argentina datang di sini.
Jadi apa? Serius nggak kaleng-kalengan gitu ya.
Kan dulu juga banyak yang pesimis bahwa ini PSSI tidak bisa, tidak yakin.
Kita buktiin salah.
Bahwa PSSI yang sekarang sangat serius membangun sepak bola Indonesia.
Kita buktikan dengan FIFA Matchday yang teratur.
Dan kedatangan tim juara dunia Argentina di Indonesia.
Tepuk tangan buat mereka.